KPK menetapkan Bupati Malang Rendra Kresna sebagai tersangka dalam dua perkara, yakni kasus suap penyediaan sarana.
Penunjang peningkatan mutu pendidikan pada Dinas Pendidikan Pemerintah Kabupaten Malang, serta gratifikasi. Dalam kasus pertama,
Rendra ditetapkan bersama satu orang tersangka lainnya, yakni AM dari pihak swasta. Untuk perkara kedua, Rendra diduga menerima gratifikasi.
Dengan jabatannya bersama-sama dengan satu orang dari pihak swasta dengan inisial EAT. Rendra diduga menerima gratifikasi dari sejumlah proyek di beberapa
Dinas di Kabupaten Malang.
Produser lapangan CNN Indonesia,
Sabila Destu di Gedung KPK Jakarta.
Terkini kasus dugaan gratifikasi.
Dana Alokasi Khusus Pendidikan tahun 2011.
Oleh Bupati Malang ini.
Ya, selamat malam Eva.
Setelah melakukan penyidikan.
Yang dimulai sejak tanggal 4 Oktober lalu.
Hari ini KPK akhirnya menetapkan.
Bupati dari Kabupaten Malang.
Yakni Rendra Kresna.
Tadi KPK ini melakukan konferensi pers.
Tadi sore dan diungkapkan bahwa.
Rendra Kresna ini sudah ditetapkan.
Sebagai tersangka dalam dua perkara.
Yang pertama, perkara yang pertama.
Adalah memang dugaan suap.
Penyediaan sarana penunjang.
Peningkatan mutu pendidikan.
Pada Dinas Pendidikan Kabupaten Malang.
Di tahun anggaran 2000.
Dalam perkara ini.
Bupati Malang ini memang diduga.
Dari tersangka lainnya.
Yakni inisial AM.
Untuk penyediaan sarana peningkatan.
Atau penunjang peningkatan mutu pendidikan.
Di Kabupaten Malang.
Untuk SMP dan SMA.
Tahun anggaran
Dan selain itu juga.
Eva, yang kemudian disayangkan.
Oleh pihak KPK bahwa.
Masih ditemukannya praktik korupsi.
Atau untuk membayar hutang.
Untuk membayar hutang dari pendanaan.
Untuk menjadi bupati.
Di Kabupaten Malang pada masa
Pilkada di tahun 2019.
Dari pemaparan KPK.
Tadi saat konferensi pers diungkapkan bahwa.
Rendra Kresna ini bersama dengan
Mantan tim suksesnya.
Atau saat pilkada di tahun 2019.
Ini ada pertemuan untuk mengatur.
Lelang pengadaan sarana penunjang.
Mutu pendidikan atau.
Penunjang peningkatan mutu pendidikan.
Yang pada waktu itu.
Kabupaten Malang mendapatkan dana alokasi.
Khusus pendidikan di tahun 2000.
Dan selain itu untuk kasus yang kedua.
Atau perkara yang kedua adalah.
Dugaan gratifikasi yang juga dilakukan oleh.
Bupati Kabupaten Malang Rendra Kresna.
Ini ada dua orang tersangka.
Yang juga ditetapkan dalam kasus.
Atau perkara gratifikasi ini.
Eva, yang pertama adalah Bupati Malang itu.
Rendra Kresna kemudian bersama dengan
Satu orang dari pihak swasta.
Dan untuk dugaan gratifikasi ini.
Rendra Kresna sebagai bupati di tahun 2010 dan 2010 hingga 2000.
Kemudian di periode kedua di tahun 2016 hingga 2019.
Ini diduga bersama-sama dengan EAT untuk menerima gratifikasi yang dianggap suap.
Sekitar kurang lebih nilainya 3,55 miliar rupiah.
Dan suap ini adalah terkait sejumlah proyek di beberapa dinas di Kabupaten Malang.
Namun untuk dinas-dinas apa saja dan proyek apa saja.
KPK masih butuh melakukan pendalaman terkait dengan hal tersebut.
Karena memang saat ini dari tim di KPK juga masih melakukan penggeledahan di Kabupaten Malang.
Selain itu juga Eva diungkapkan bahwa nantinya setelah penetapan tersangka ini.
Memang beberapa saksi akan diperiksa dari wilayah atau dari Pemkab Malang.
Beberapa saksi dipanggil untuk diperiksa dan pemeriksaan akan dilakukan di Kabupaten.
Malang. Hingga hari ini, Eva, total ada 22 lokasi yang sudah dilakukan penggeledahan oleh KPK.
Di wilayah Kabupaten Malang, beberapa di antaranya adalah
Pendopo atau rumah dinas dari Bupati Kabupaten Malang.
Kemudian juga ada Bapeda, ada Bapenda, kemudian juga ada BKD atau Badan Kepegawaian Daerah.
Kemudian ada Dinas Sosial dan juga Dinas Pendidikan di Kabupaten Malang. Eva. Baiklah, Sabila Destu melaporkan langsung dari gedung KPK Jakarta. Terima kasih. Bupati Malang Rendra Kresna punya pesan khusus kepada para kepala organisasi perangkat.
kemudian ada dinas sosial dan juga dinas pendidikan di kabupaten malang
Kawasan ekonomi kreatif. Program nasional yang menjadi usulan daerah, yang itu saya berusaha keras bersama dengan OPD dan pengusul untuk mewujudkannya, yakni kawasan ekonomi khusus Singosari.
KEK Singosari itu kita dorong betul, kita kawal betul.
Kita terus melakukan upaya-upaya agar segera menjadi terrealisir.
Itu bukan hanya Kabupaten Malang yang terdampak terhadap percepatan pergerakan perekonomian di tengah-tengah masyarakat.
Itu juga Malang Raya. Bahkan tidak hanya Malang Raya, itu bisa juga kepada.